Ketua Dewan Kehormatan PAN Amien Rais selesai diperiksa Polda Metro Jaya selama 6 jam terkait kasus hoaks penganiayaan Ratna Sarumpaet.
Kepada wartawan, Amin mengatakan merasa dihormati oleh polisi.
Menurut detik.com, Amin mengatakan ia berada di ruang pemeriksaan selama 6 jam, namun sesungguhnya pemeriksaan hanya berlangsung separuh dari waktu tersebut.
Ia mengatakan penyidik melontarkan 30 pertanyaan.
Lebih lanjut, Amin mengaku dijamu makan siang oleh Polri dan sempat diperiksa tensi darahnya.
Itu untuk makan dan sholat dan ngobrol sana kemari ya. Jadi itu demikian smooth, demikian.
Dan pertanyaannya itu straight ya, tidak pertanyaan yang muter-muter apalagi jebak dan lain. Tidak ada.
Jadi saya terima kasih sekali ya. Jadi makanya tadi kalau ingin tanya, ingin tahu, siang tadi makan gudeg ayam kampung ya. Kemudian ditantang kalau mau bawa.
Dan sudah bergabung dari luar studio ada Irjen Pol Setio Wasisto, Kadif Humas Polri. Selamat malam.
Selamat malam Mas Reinhardt.
Baik, Pak Setio, ini berkaitan dengan pemeriksaan terhadap Pak Amin Rais yang sudah selesai tadi.
Tapi cukup menarik karena ada pernyataan Pak Amin Rais yang mengatakan bahwa ia menemukan sejumlah kejanggalan dalam proses pemeriksaan terhadap dirinya ini.
Apa tanggapan dari pihak Polri, Pak, mengenai kejanggalan-kejanggalan ini?
Mas Reinhardt, yang pertama tentunya saya memberikan apresiasi yang tinggi.
Dan hormat kepada Bapak Muhammad Amin Rais yang telah berkenan hadir untuk memenuhi undangan dari penyidik untuk memberikan keterangan atau klarifikasi.
Itu yang pertama.
Yang kedua, seperti disampaikan oleh beliau, ada kejanggalan, sebetulnya itu bukan kejanggalan.
Karena secara normatifnya penyidik selalu meminta keterangan saksi-saksi terlebih dahulu.
Tanggal 2 ketika penyidik Polda Metro Jaya mengetahui bahwa ada indikasi apa yang disampaikan atau yang beredar di dunia maya maupun di beredar mulut ke mulut terjadinya penganiayaan terhadap Ibu Ratna Sarumpaet itu tidak benar.
Maka penyidik sudah membuat laporan informasi dan mulai melakukan penyelidikan.
Penyelidikan ini bisa melakukan.
Upaya-upaya dan tentunya siapa-siapa yang akan diminta klarifikasi yang kira-kira bisa menjelaskan.
Yang kira-kira tahu tentang perkara tersebut.
Nah, tanggal 2 keluar surat panggilan untuk tanggal 5 hadir.
Ternyata beliau tidak bisa.
Dan kemudian karena ada perubahan situasi di mana tanggal 4 malam.
Ibu Ratna Sarumpaet akan berangkat ke luar negeri dan dia diperkirakan akan menghambat jalannya penyidikan.
Maka penyidik melakukan upaya paksa penangkapan supaya penyidikan bisa berjalan dengan lancar.
Dari situlah berubah panggilan untuk tanggal 8.
Tetapi beliau juga tidak bisa hadir tanggal.
8, kemudian disiapkan oleh penyidik untuk dipanggil tanggal
12.
Tetapi beliau menyatakan akan hadir tanggal 10.
Dan tadi beliau sudah hadir.
Terima kasih sekali lagi dan apresiasi yang tinggi.
Baik, Pak Setio.
Ketika dalam proses penyelidikan seperti ini ya.
Sudah ada surat pemanggilan tanggal 2 Oktober begitu.
Sementara belum sempat memeriksa juga tersangkanya Ibu Ratna Sarumpait.
Ini yang kemudian seolah olah dianggap bahwa sudah menargetkan terlebih dahulu Pak Amin Rais.
Untuk tanggal 2 Oktober itu suratnya memang untuk Pak Amin saja atau untuk beberapa nama-nama lain juga, Pak?
Seperti yang saya katakan tadi, Mas Reinhardt.
Penyidik itu tentunya secara normatif sebetulnya meminta keterangan atau klarifikasi kepada saksi-saksi.
Sekali lagi kepada saksi-saksi.
Untuk pemeriksaan atau meminta keterangan kepada tersangka itu biasanya paling akhir.
Setelah semua saksi-saksi sudah, baru tersangka.
Jadi sudah sesuai ini ya Pak ya?
Ini tanggal 2 itu adalah dalam rangka beliau sebagai saksi.
Jadi tidak ada masalah sebetulnya.
Artinya sesuai dengan prosedur kepolisian sendiri?
Sesuai, Mas, sesuai.
Baik, Pak Setio, yang jelas.
Tadi juga Pak Amin mengatakan sebelum masuk diperiksa dan juga didampingi oleh sejumlah kuasa hukum dan juga ada sejumlah massa yang datang.
Ini menganggap bahwa ini lagi-lagi adalah upaya kriminalisasi.
Tanggapan Anda seperti apa, Pak Setio?
Mas Reinhardt, kriminalisasi itu adalah kalau tidak ada kasus atau tidak ada pelanggaran kemudian dikenakan dengan pasal-pasal yang tidak sesuai atau memang tidak ada pasalnya tapi tetap diproses.
Tapi beliau ini kan hanya sebagai saksi, Mas.
Diundang sebagai saksi untuk memberikan klarifikasi.
Diharapkan penyidik mendapatkan informasi-informasi terkait dengan peristiwa yang dilakukan oleh Ibu Ratna Sarumpaet.
Dalam kapasitas sebagai saksi.
Pemeriksaan sudah selesai tadi, Pak Setio.
Tadi juga Pak Amin juga mengapresiasi ya apa penyidik yang sangat kooperatif ketika memeriksa Pak Amin.
Rais memberikan pertanyaan yang cukup straight to the point.
Ini kan kasusnya masih bergulir, Pak Setio.
Apakah kemudian ada rencana lain untuk memanggil saksi-saksi yang lain?
Karena tampaknya kan ini cukup banyak tokoh-tokoh politik, tokoh-tokoh publik yang terseret dari kasus hoax Ratna Sarumpait.
Ya, pasti penyidik mempunyai rencana tindak lanjut atau RTL yang akan dilakukan.
Beberapa nama mungkin sudah menjadi.
Urutan yang akan diminta klarifikasinya berikutnya.
Hanya saja mohon maaf saya tidak bisa menyampaikan.
Terus terang saya belum mendapatkan informasi dari para penyidik untuk siapa-siapa yang akan hadir besok.
Sampai dengan minggu depan penyidik sudah mempunyai rencana tindak lanjut.
Tapi itu bisa berubah sesuai dengan perkembangan situasi yang terjadi.
Oke, apakah nama-nama itu tidak jauh dari nama Hanum?
Rais misalnya, atau Fadli Zon, atau Prabowo Subianto mungkin, atau Fahri Hamzah yang kita tahu, publik tahu bahwa kemudian diduga ikut menyebarkan berita bohong dari Ratna Sarumpaet, Pak Setio.
Ya, sekali lagi saya ingin menyatakan bahwa bertitik tolak dari peristiwa atau kejadian kebohongan.
Yang dilakukan oleh Ibu Ratna.
Sarumpaet yang mengakibatkan onar ya, onar dalam artian tentunya ini sesuai dengan kriteria pasal 14 atau pasal 15 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 19.
Penyidik akan memanggil atau meminta klarifikasi kepada semua yang terkait dengan perkara tersebut.
Dan tentunya tidak bisa serta-merta semuanya, tetapi secara bertahap nanti akan diminta keterangan.
Dan itu akan menjadi satu kelengkapan untuk membuat terang suatu perkara yang sedang ditangani oleh penyidik.
Oke, baik Pak Setio, bicara mengenai Pak Amin Rais yang dipanggil pertama sebagai saksi atau mungkin ini dipanggil juga sebagai saksi.
Apa yang ingin digali sebenarnya, Pak Setio, dari Pak Amin Rais sendiri berkaitan dengan kasus kebohongan?
Ataupun hoax dari Ratna Sarumpait?
Ya, seperti yang saya katakan tadi bahwa para penyidik tentunya ingin mengetahui lebih jauh kejadian yang sebenarnya.
Kemudian mengharapkan ada satu keterangan-keterangan atau klarifikasi dari Bapak Muhammad Amin Rais.
Dan tanggal 2 itu sudah dilayangkan surat.
Kemudian dikombinasikan lagi dengan tanggal 4 setelah pemeriksaan Ibu Ratna Sarumpaet.
Ada poin-poin yang memang perlu mendapat klarifikasi dari beliau.
Oke, poin-poin apa Pak Setio kalau Anda mungkin bisa membagikan kepada kami apa yang dimaksud oleh Bu Ratna Sarumpaet?
Ya, Mas Reinhardt, ini mohon maaf karena ini substansi penyidikan.
Jadi saya tidak bisa menyampaikan di forum ini.
Oke, karena itu menjadi bagian dari ranah penyidikan begitu Pak Setio?
Betul, betul. Ini substansinya, Mas.
Oke baik, Pak Setio, ini sedikit lagi saya mau tanyakan juga.
Tadi juga Pak Amin sempat mengatakan bahwa ada kesalahan nama misalnya dari Amin Rais menjadi.
Seharusnya Muhammad Amin Rais dan lain sebagainya.
Agar kemudian ini lebih terang benderang.
Ini sebenarnya bagaimana sih Pak? Apakah itu sebenarnya tidak substansial atau kemudian menjadi penting?
Sehingga sempat dipersoalkan juga oleh Pak Amin.
Ya, tentunya kalau ada kekurangan mohon maaf.
Tapi memang kan beliau lebih populernya selalu disebut Bapak Amin Rais.
Tapi kan beliau menyatakan bahwa kekurangan ada Muhammad.
Jadi tentunya penyidik, saya juga mohon maaf atas nama rekan-rekan penyidik.
Kalau penyebutan namanya kurang tepat. Tetapi.
Yang jelas kan tidak hanya nama, karena di situ juga ada tempat tanggal lahir.
Kemudian identitas lain yang akan di cross check.
Sehingga kemungkinan salah orang itu tidak terjadi.
Karena memang yang dimaksud adalah Bapak Muhammad Amin Rais yang ingin kita minta klarifikasinya.
Pak Setio, ketika tadi masuk ke apa namanya?
Sebelum diperiksa begitu ya, Pak Amin begitu agak berapi-api.
Termasuk juga menyampaikan bahwa ini upaya kriminalisasi dan lain sebagainya.
Tapi ketika tadi kita lihat keluar dari gedung setelah selesai pemeriksaan.
Agak sedikit melunak, justru mengapresiasi setiap poin-poin pertanyaan dari penyidik.
Dan mengatakan bahwa dari 6 jam kira-kira hanya separuh waktu saja.
Atau mungkin sekitar 3 jam pemeriksaan berlangsung.
Meskipun ini menjadi ranah penyidikan, Pak Setio.
Tapi apa sebenarnya yang ditanyakan oleh pihak penyidik kepada Pak Amin Rais?
Dan bagaimana kemudian tadi proses pemeriksaan itu berlangsung, Pak?
Mungkin saya akan menyampaikan prosesnya ya.
Saya tidak akan menyampaikan masalah substansi atau materi yang ditanyakan kepada Pak Muhammad Amin Rais.
Begini Mas Reinhardt, bahwa para penyidik itu juga mempunyai SOP.
Bagaimana memeriksa atau meminta keterangan seseorang.
Kemudian bagaimana memperlakukan.
Bagaimana menghormati status daripada saksi, status sebagai tersangka, dan sebagainya.
Karena kita mempunyai SOP yang harus dilakukan, yang dilakukan oleh para penyidik tersebut.
Berdasarkan Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2000.
Kita sebagai Polri itu sebagai pelindung, pengayom, dan pelayan masyarakat.
Di samping kita juga sebagai penegak hukum.
Kita menghadapi masyarakat untuk sebagai pelayan, pelindung, dan pengayom, tentunya kita juga harus soft.
Kita harus melayani dengan baik, kita harus senyum, sapa, salam.
Tetapi ketika kita menghadapi katakanlah penjahat yang sadis, penjahat yang mempunyai senjata.
Kita juga harus bertindak tegas karena kita melindungi harta dan jiwa masyarakat.
Oleh sebab itu kita harus bedakan.
Dan kita yakin kawan-kawan penyidik di Polda Metro Jaya bertindak profesional.
Mereka bisa menempatkan diri di tempat mana sekarang mereka berada, pada saat mana mereka sedang bertugas.
Oke, baik Pak Setio, ada bocoran waktu mungkin kapan lagi nama-nama lain akan dipanggil oleh pihak Polda Metro Jaya?
Mungkin sebagai saksi atau apa yang guna untuk mendalami lagi kasus hoax Ratna Sarumpait ini?
Besok saya dengar akan ada beberapa orang yang akan diminta keterangan di Polda Metro Jaya.
Tapi nama-namanya saya belum mendapatkan informasi dari Polda Metro Jaya.
Biasanya agak malam-malaman, Mas.
Oke, agak malam nanti kita baru.
Karena mereka konfirmasi juga apakah yang bersangkutan akan hadir atau tidak.
Oke, jadi malam nanti kira-kira kita mungkin baru bisa tahu siapa saja nama-namanya begitu Pak Setio.
Belum tahu juga sampai saat ini ya?
Nanti biasanya teman-teman akan menginformasikan kepada saya selaku Kepala Divisi Humas.
Agak malam karena mereka melakukan konfirmasi besok hadir atau tidaknya mereka.
Baik, kita tunggu Pak Setio apa perkembangan terbaru mengenai kasus hoax Ratna Sarumpait ini.
Dan juga sejumlah nama-nama yang akan dipanggil serta perkembangan penyelidikan dari pihak kepolisian.
Terima kasih Pak Setio Wasisto.
Humas Mabes Polri sudah bergabung bersama kami di Prime News malam hari ini.